Jangan ngebantah lagi. Itu kan Eyang.
Untuk mewujudkan cita-cita kamu. Eyang mau membahagiakan kamu, sayang. Pokoknya besok Eyang.
Bukannya janjiannya baru besok siang? Halo? Ini Anthony, Eyang. Oh iya. Anthony? Eyang, aku langsung ya ke perkebunan.
Soalnya orang dari perusahaan kan tiba-tiba datang.
Padahal janjinya baru besok siang.
Nanti sore aku usahain udah ada di rumah.
Kenapa sih, An?
Ya, Alva bilang dia sekarang masih sibuk di perkebunan.
Jadi gimana ya?
Kita susul aja dia sekarang yuk.
Kita tunggu di sini aja ya.
Alva di situ pasti berurusan dengan perkebunan mawar kamu.
Alva nggak boleh lama-lama mengurus perkebunan itu.
Itu kan punya kamu.
Tapi dia bisa kaget kalau mendadak kayak gini ya, Yang.
Justru harus mendadak begitu.
Supaya dia tidak bisa bertindak macam-macam kelewat jauh.
Eyang tuh pasti tahu jalan yang harus dilakukan.
jalan yang terbaik yang pasti tahu ton
Terima kasih, Pak.
Oke, Mas Antoni.
Kita udah deal.
Jadi pemasok bibit perkebunan ini khusus mawar jenis terbaru dari perusahaan kami.
Oke, silakan, Mas.
Tanda tangan di sini.
Eyang. Eyang jangan keluar.
lalu jangan lah
Alva, kamu jangan.
Karena kamu.
Apa, Eyang? Sebenarnya.
Eyang apa?
Antoni yang sebenarnya ada di sini.
Apa-apaan ini ya? Ini permainan apa?
Alva, kamu tenang dulu.
Duduk sebentar, nanti Eyang terangkan semuanya kepada kamu.
Maaf Pak Antoni, saya permisi keluar.
Alva, Eyang sungguh-sungguh minta maaf sama kamu.
Karena selama ini kita semua menduga bahwa kamu adalah Anthony.
Semua kita mengira begitu.
Apalagi kamu juga.
Alva, apalagi kamu sudah ikut juga bisnis mawar ini.
Jadi, Eyang harap kamu mau.
Mau memaafkan Eyang.
Alva, Eyang juga tidak begitu naif.
Mengira bahwa kamu akan langsung memaafkan Eyang.
Tapi Eyang sungguh betul-betul minta maaf sama kamu.
Karena Eyang sudah salah menduga.
Kamu begitu sama sama saudara kembarmu.
Kalian begitu sama.
Jadi kamu harus bisa mengerti kenapa selama ini.
Menyangka kamu adalah Anthony.
Jadi, selama ini aku bukan yang kalian kira.
Kasih sayang Eyang, perhatian Eyang jatuh pada orang yang salah.
Termasuk pembelian perusahaan ini bukan buat aku kan, tapi buat dia.
Kamu jangan salah sangka.
Tapi memang persoalan mama.
Antoni itu.
Tahu sekali permasalahannya.
Dulu kan kamu sama sekali tidak pernah tertarik sama persoalan Mawar.
Perasaan aku udah nurutin semua yang ada di buku ini.
Aku memang bukan Antoni dan tempatku bukan di sini.
Itu kan yang kalian mau bilang?
Alfa! Alfa, jangan pergi! Alfa!
Jangan pergi dulu, Pak.
Saya senang bisa ketemu sama Antoni lagi, Pak.
Fa, Fa, tunggu dulu, Fa.
Bagus.
Lu dengerin gue dulu, Fa.
Itu saudara kembar kita, Fah.
Dan lo mesti inget, Fa.
itu saudara kembar lo yang kita udah sampai

Mau Anton itu saudara kembar gue nggak peduli.
Kalian keterlaluan, tau gak?
Dari awal kalian maksa gue jadi Antoni.
Gue berontak tapi kalian nggak peduli.
Lu nggak bisa mikir pakai otak apa?
Gue susah tau gak jadi Antoni.
Fa, kita semua kan udah minta maaf sama lu, Fa.
Eyang Ria juga udah minta maaf.
Iya, minta maaf setelah kalian salah ngasih perusahaan itu kan?
Sekarang Eyang Ria minta lagi dan ngasih ke Antoni. Iya.
Setelah gue yakin gue Antoni.
Lu semua datang minta maaf dan bilang, gua bukan Antoni.
Gue memang gak bisa jadi bagian dari keluarga ini.
Fah! Fah! Fah!
Fah, aku mohon jangan pergi.
Kita bisa mulai dari awal lagi, Fa.
Kita bisa jalani bisnis ini berdua.
Terlambat, semuanya udah jadi pahit.
Dan lo tuh, maupun muka lo kembar kayak gue.
Harusnya lo nyadar, gue gak pernah kenal sama lo.
Dan gue gak pingin kenal sama lo.
Dan nggak ada alasan buat kita kerja sama.
Keluarga lo tuh keluarga konyol, semuanya mainin gue.
Seenak jidat semuanya ganti-ganti kepribadian gue.
Apa itu? Hah?
Brengsek tau gak?
Makanya kenapa aku nggak mau muncul dulu.
Ini yang aku takutin, Pak.
aku takutin fah
Takut kehilangan kamu, Fa.
Sebenarnya bukan Anthony.
Antoni yang sebenarnya ada di sini.
Dan lo mesti inget, Fa.
Itu saudara kembar lo kita udah sangka meninggal.
Aku harus ke mana sekarang?
Aku bukan Antoni.
Jadi aku nggak diharapkan lagi di rumah Eyang.
Kenapa mereka nggak bisa nunda?
Dan cerita setelah acara ini selesai.
Kenapa mereka begitu nggak mau sabar untuk nunggu?
Apa mereka memang benar-benar udah nggak sabar lagi?
Untuk nendang aku keluar dari perusahaan.
Semua jerih payah aku tuh nggak dianggap sama sekali.
Seenaknya aja yang ngambil lagi perusahaan.
Yang aku dirikan dari nol itu.